Pemerintah Kota Pariaman, Sumatera Barat merevisi Perda Ketentraman dan Ketertiban.
Kemudian memasukkan pasal soal LGBT termasuk sanksi sebesar 1 juta rupiah kepada mereka yang menganutnya.
Sekarang kita sudah tersambung melalui telepon dengan Wali Kota Pariaman, Sumatera Barat, Pak Genius Umar.
Selamat malam Pak Jenius, Assalamualaikum.
Selamat malam, Mbak Putri. Waalaikumsalam.
Pak Jenius akhirnya memasukkan pasal soal LGBT. Apa pertimbangannya?
Ya, kita baru mengeluarkan perda tentang keamanan dan ketertiban umum di Kota Pariaman.
Yang baru 3 hari yang lalu.
Kami memasukkan dua pasal, yaitu pasal tentang tertib asusila, yaitu pasal 24 dan 25.
Yang 24-nya berbunyi bahwa setiap orang dilarang.
Berlaku sebagai waria yang melakukan kegiatan mengganggu ketentraman dan ketertiban umum.
Kemudian pasal 25-nya adalah setiap orang laki-laki dan perempuan dilarang melakukan perbuatan asusila dengan sesama jenis.
Atau melakukan perbuatan yang dimaksud dengan LGBT.
Ya, pertimbangannya apa, Pak?
Ya, gini, jadi sudah mulai timbul keresahan di masyarakat.
Jadi banyak kejadian-kejadian LGBT itu di tempat kita dan juga beberapa tempat di tempat lain.
Kemudian bahkan ada juga anak-anak muda yang buat film LGBT di depan pantai kita.
Kemudian bikin resah masyarakat.
Bahkan para perantau Pariaman yang tersebar ke seluruh Indonesia, seluruh dunia pun telepon ke DPRD dan juga ke saya.
Sehingga DPRD dan pemerintah mendorong.
Untuk memasukkan dua pasal ini di dalam pasal dalam perda tentang ketentraman dan ketertiban umum.
Artinya nanti apakah apa yang akan dilakukan ketika menemukan kembali, katakanlah sesuai pasal 24.
Waria yang melakukan kegiatan mengganggu ketentraman dan ketertiban umum.
Apa yang akan dilakukan kepada mereka?
Kita pasti melakukannya melalui sidang.
Tindak pidana ringan.
Kita memiliki PPNS, penyidik pegawai negeri sipil yang ada di Pol PP kita.
Dan juga kemarin baru saya melakukan rapat dengan Forum Komunikasi Pimpinan Daerah, yaitu Pak Kapolres, Pak Kajari, Pak Dandim, Pengadilan, Pengadilan Agama dan segala macamnya.
Untuk membuat rincian teknis apa yang dilakukan untuk implementasi dari perda ini.
Bagaimana identifikasinya, Pak Jenius?
Misalnya untuk pasal 25, laki-laki dan perempuan dilarang melakukan perbuatan asusila dengan sesama jenis.
Karena pasti semuanya harus untuk sidang tentunya harus ada bukti yang jelas.
Dan saya yakin ini sudah dipertimbangkan termasuk identifikasinya. Bagaimana?
Betul, kita ini beberapa waktu lalu.
Pol PP kita menangkap laki-laki sama laki-laki.
Melakukan perbuatan tidak senonoh.
Di mal yang telah ditutup malam atau mal yang nggak sudah tutup lagi.
Dan langsung kelihatan nyata seperti itu.
Nah, kita tidak bisa melakukan apa-apa.
Karena ikatan di hukum pidana kita juga nggak kelihatan.
Itu alasan dari Pol PP.
Kemudian desakan dari masyarakat juga demikian kuat, masuk juga ke DPRD.
Kita perlu membuat semacam hukum.
Tindakan hukum di daerah.
Yaitu mungkin tindak pidana ringan.
Untuk bisa menjerat hal hal yang seperti ini.
Pak Jenius, bagaimana sekarang memastikan
Untuk tidak ada yang kemudian berlaku sebagai polisi moral.
Kepada mereka yang dilabeli LGBT.
Saya pikir ini kita melakukan rapat di tingkat Forkopimda.
Untuk mengimplementasikan ini.
Dan mungkin kita secara detail nanti melalui aturan lebih bawah dari perda ini atau perwako.
Untuk mendetilkan apa-apa yang bisa kita indikasikan.
Merupakan perbuatan dari waria yang melakukan kegiatan mengganggu ketentraman ketertiban umum.
Atau yang LGBT.
Misalnya seorang waria.
Dia memiliki salon.
Sepanjang dia tidak menambahkan unsur X dalam calonnya.
Berarti dia masih tidak apa-apa.
Tapi ketika dia menambah mengajak orang lain untuk melakukan sesuatu,
Yang terjadi di tempat kita.
Maka itu dia baru melakukan pelanggaran hukum ringan.
Dan didenda 1 juta rupiah.
Dendanya ada dua tahap.
Ada di pasal yang sebentar saya jelaskan.
di pasal ringannya dua ratus lima puluh
150, pasal satu lagi.
Yang tertingginya itu 1 juta rupiah.
Yang ditakutkan sekarang adalah kemudian.
Karena sudah ada landasan hukumnya.
Banyak kemudian orang yang merasa berhak untuk menyisir mereka.
Para LGBT atau siapa pun yang dituduh untuk melakukan itu.
Kita memiliki aparat penegak hukum.
Tidak semua masyarakat bisa melakukan yang seperti itu.
Dan ini kita atur secara baik oleh peraturan pemerintah kita.
Bisakah kami mendapatkan kepastian bahwa tidak akan ada masa
Yang kemudian mendasarkan pada pasal-pasal di Perda ini.
Untuk menyisir mereka yang dilabeli LGBT.
Saya pikir tidak akan terjadi itu, Mbak Putri.
Karena yang melakukan bertugasnya ada aparat yang jelas.
Tidak semua orang bisa melakukan hal seperti ini.
Dan nanti semuanya aparat kita akan kita latih.
Dan untuk melakukan penyidikan.
Itu ada namanya PPNS.
Penyidik pegawai negeri sipil yang ada.
Dan juga kami akan kerjasama dengan Forkompinda yang ada di Kota Pariaman.
Termasuk Anda menjamin tidak akan ada persekusi?
Tidak akan ada itu.
Baik, Pak Jenius.
Ini akan mulai efektif berlaku kapan, Pak Jenius?
Ini kita mengajukan dulu.
Perda ini diajukan ke pemerintah provinsi.
Dan nanti provinsi akan melakukan evaluasi.
Evaluasi perda ini akan dilakukan dalam 2 minggu di tiga provinsi.
Setelah itu akan dikirim lagi ke kami.
Dan kami akan sidang lagi di DPRD untuk.
Mesahkan apa yang telah direvisi oleh provinsi tersebut.
Pak Jenius, terima kasih banyak sudah menjelaskan kepada kami.
Pak Jenius Umar, Wali Kota Pariaman, Sumatera Barat.
Terima kasih, Pak.
Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Dan untuk membahas soal ini,
Kontroversi peraturan daerah yang kembali mengemuka.